Peristiwa naiknya ribuan ikan ke permukaan air antara lain terjadi di Kelurahan Untung Jawa,
Kawasan Kepulauan Seribu, Jakarta Utara pada 30 November. Dalam video yang menjadi viral di media
Sosial tersebut, tampak warga berupaya mengumpulkan ikan di dermaga Pulau Onrust. Pada hari yang sama,
Ribuan ikan juga dilaporkan menepi ke daratan di sekitar Pantai Mutiara, di dekat apartemen.
Regata, Jakarta Utara. Panen, panen, panen. Yang terbaru, peristiwa naiknya ribuan ikan ke permukaan terjadi di
Sungai Ciujung, tepatnya di Jembatan Jalan Raya Serang pada 1 Desember. Ratusan orang yang berada
Di bantaran sungai pun berebut menjaring beragam jenis ikan untuk dibawa pulang. Kepala Pusat
Meteorologi Maritim BMKG Eko Prasetyo menyebut, penyebab peristiwa naiknya ribuan ikan ke daratan
Itu masih membutuhkan penelitian lebih lanjut.
Ini para peneliti masih menduga perlu penelitian lebih lanjut. Bisa disebabkan oleh perbedaan kadar.
Oksigen dari laut yang lebih tengah ke pesisir atau garis pantai. Dan ini bukan tersebab oleh
Terjadinya gempa. Sekali lagi masyarakat tidak perlu panik, ini bukan karena adanya gempa. Senada.
Dengan BMKG, peneliti oseanografi dari Badan Riset dan Inovasi Nasional Adi Purwandana mengatakan,
Menepinya ikan dari
Laut ke daratan merupakan fenomena alam langka yang disebabkan oleh sejumlah faktor. Yang perputaran.
Mengatur sirkulasi arus di Teluk Jakarta ini kemudian menjadi memicu turbulensi di sekitar.
Teluk Jakarta. Nah, itu faktor pertama karena pengaruh kita di musim timur yang sudah mau.
Memasuki musim barat atau musim sekarang adalah awal-awal musim barat ya, seperti itu. Itu yang pertama. Yang kedua
Adalah pengaruh pasang surut air laut.
Adi menekankan fenomena ini merugikan dan berdampak negatif. Untuk itu ia meminta masyarakat waspada terkait.
Dengan potensi bahaya toksisitas yang mungkin terkandung dalam ikan yang terdampar tersebut.
Sebelum dikonsumsi. Tim Liputan CNN Indonesia.